Kita ke informasi pertama, dua rombongan bus yang selamat dari kecelakaan di Tanjakan MN Subang, Jawa Barat.
Tiba di Masjid Nurul Iman Ciputat pada Minggu pagi.
Kedatangan para penumpang disambut haru sanak famili.
Isak tangis pecah ketika para penumpang turun dari bus.
Keluarga yang sudah menunggu tidak bisa membendung kesedihannya.
Mereka bersyukur anggota keluarganya selamat dari kecelakaan maut yang menewaskan 27 orang.
Satu dari tiga bus mengalami kecelakaan di Tanjakan Emen, Subang, Jawa Barat.
Rombongan berasal dari Koperasi Simpan Pinjam Permata Ciputat, Tangerang.
Saya emang kebetulan pas bis saya bis 3 bukan bis 1. Saya tadinya naik bis 1, saya pindah ke belakang. Tadinya saya emang mau naik bis 1 nggak jadi, saya pindah ke bis belakang bis 3. Ya alhamdulillah saya kalau emang saya jadi pindah di bis 1 ya.
Ya Allah, jadi saya ternyata ya teman-teman saya, ya Allah.
Kalau lihat subhanallah sama alhamdulillah banget ya Allah.
Allah masih memberikan saya umur yang panjang.
Benar, saya tuh lihat teman-teman saya pada meninggal.
Tadi Joko nggak tahu bener banyak.